Orang aja ya? Hah? Maaf Ibu Mami, Asma mau ngingetin Mas Kevin untuk minum obat. Nggak perlu. Kamu
Bersyukur masih boleh tinggal di sini sama Mami Kevin. Jadi punten, Bu. Mau apa? Bu, Alda pikir kita teh harus lebih kasih perhatian sama Mas Kevin.
Supaya Mas Kevin teh tambah yakin kalau kita sayang dan peduli sama dia.
Kamu ada ide apa lagi?
Gimana kalau Alda teh sekarang telepon Ambu, suruh orang pintar datang ke sini ya.
Kalau itu saya nggak percaya. Saya sama sekali nggak percaya sama gituan.
Gimana mau dibilangin pinter kalau nggak makan sekolahan?
Ya, sebenarnya juga Alda teh juga nggak percaya, Bu.
Ya udah kalau emang ibu teh nggak mau juga nggak apa-apa.
Buat kasih lihat kita sayang sama Kevin ya.
Sekarang kita coba lah.
Ih, si Alda, kamu teh ke mana aja?
Meni jarang pisan telepon Ambu.
Ambu kesepian di sini, Alda.
Ambu, maaf, Alda teh lagi banyak masalah di sini gara-gara Asma.
Tapi Ambu, Mas Kevin teh udah gak suka lagi sama Asma.
Ini teh juga semua berkat ibunya Mas Kevin.
Ya syukur atuh kalau begitu mah.
Eh, Da, kamu teh ngeliat si Abah tuh?
Ya lihat atuh Ambu.
Abah teh udah bikin Alda malu di depan ibunya Mas Kevin.
Makanya Alda jadi benci sama Abah.
Terus, kamu sekarang telepon Ambu kenapa?
Ambu, di kampung kita teh kan ada paranormal yang bisa nyembuhin segala macam penyakit.
Ambu bisa nggak bawa dia ke Jakarta supaya bisa nyembuhin Mas Kevin?
Biasanya teh itu pasiennya dibawa ke sini.
Kenapa? Kata Ambu, pasiennya teh harus datang ke sana.
Gini ya, bilang sama dia, saya akan bayar berapapun.
Asal dia yang ke sini dan sembuhkan anak saya.
Baik, baik, baik, Bu Adam.
Kamu ini bisanya gangguin orang aja ya.
Maaf Ibu Mami, Asma mau ngingetin Mas.

Kamu pikir Alda lupa?
Eh, Asma, kamu teh seharusnya bersyukur masih boleh tinggal di sini sama Mami Kevin.
Jadi kamu masih bisa lihat Mas Kevin.
Tapi itu bukan berarti kamu bisa seenaknya mendekati anak saya.
Paham? Sekarang kamu pergi. Ayo sana. Pergi.
Permisi, Ibu.

Alda teh boleh bangunin Mas Kevin nggak? Nyuruh minum obat.
Mas Kevin, ini teh waktunya minum obat ya.
Kevin, gimana keadaan kamu?
Mi, Alda bisa tinggalkan saya sendiri.
Oh, lewat telepon ya. Oke, Alda.
Lo ini kenapa sih, men?
Lo tuh sebenarnya mau sama Asma apa sama kakaknya?
Nggak dua-duanya, Hen.
Lo gila ya. Lo yang bawa mereka, lo juga yang nyuekin mereka. Gimana sih lo, Vin?
Oh iya, lo benar-benar suka ya sama Alda ya?
Hen, lebih baik lo cari perempuan lain aja. Dia tuh bukan perempuan bener, nggak baik.
Sekarang tuh masalah bukan gue suka apa enggak, tapi masalahnya Asma itu nggak cocok disakitin.
Dia nggak pantas, men.
Oke, makasih banget udah ngingetin gue. Lo emang teman gue yang baik, Hen.
Tapi sorry banget, untuk saat ini biarin aja gue nentuin jalan hidup gue sendiri.
Ntar gue hubungin lagi.
Apakah ini semua petunjuk?
Ya Allah, agar Asma teh harus merelakan Mas Kevin.
Kalau bukan, sampai kapan Asma harus bertahan ya Allah?
Sampai kapan Asma harus bersabar?
Kenapa kok buru-buru? Kan masih sore.
Asma mau nenangin diri sendiri dulu, Oma.
Mungkin dengan pulang ke rumah, ketemu sama Abah, sama Restu, mungkin Asma bisa jadi tenang lagi.
Maafin Oma yang belum bisa berbuat banyak ya.
Tapi satu hal kamu harus tahu, mulai sekarang dan seterusnya, Oma akan selalu mendoakan kamu.
Dan mohon kepada Allah semoga segera menyadarkan Kevin.
Makasih banyak, Oma. Makasih banyak ya. Asma pergi.
asma pergi dulu ya
Da, Asma pulang dulu ya.
Lihat, hari ini dia cuma kuat sampai sore.
Besok sampai siang. Besoknya lagi mungkin dia nggak datang sama sekali.
Gak usah gede-gede.
besok sampai siang
2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6. 1.
Ke.
satu dua tiga
Siapa teh kumaha? Giliran Asmanya pulang cepet teh dibilangin tumben.
Lama marahin. Kamana wae?
Tuh si Asma jam segini belum pulang.
Ya udah, udah makan belum?
Papa udah makan?
Kalau Abah ngeliat.
Budak leutik kieu.
Apa sih yang dilihat, Bah?
Ya, semuanya ini.
Kita memperhatikan kebesarannya Allah.
Seperti yang tertera dalam surat Al-An'am ayat 100.
Kurang lebih kira-kira artinya begini.
Kami tidak memikulkan beban kepada seseorang.
Melainkan sekedar kesanggupannya.
Jadi maksud Abah teh?
Semua masalah yang kita hadapin sekarang teh.
gak mungkin kita menghadapi
Itu kita nggak bisa lewatin ya, Mbak.
Yang penting kan kita dengan tekad yang kuat.
Doa dan pasrah sama Allah.
3, 3, 1, 1, 2.
Makasih ya, Bang.
Obatnya ngingetin Asma.
Main yuk.
Udah sampai berapa sih?
Abah juga.